Setelah menjalani 2/3 masa hukumannya, terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir akan dibebaskan dengan dasar kemanusiaan dan kesehatan.
Berikut jejak kasus hukum yang menjerat pria 81 tahun tersebut.
Tahun 1982, Ba'asyir bersama Abdullah Sungkar dijatuhi hukuman 9 tahun penjara oleh PN Sukoharjo atas kasus penolakan terhadap azas tunggal.
Mereka dituduh menghasut orang untuk menolak azas tunggal Pancasila.
Pada tahun 1985 statusnya berubah menjadi tahanan rumah.
ia melarikan diri ke malaysia hingga tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tahun 2002, Bashir kembali ditangkap atas tuduhan keterlibatan dalam kegiatan terorisme.
Ba'asyir divonis 1,5 tahun penjara.
Kemudian di tahun 2004, Ba'asyir ditangkap atas tuduhan keterlibatan dalam peristiwa Bom Bali pada tahun 2002.
Atau dikenal sebagai peristiwa Bom Bali 1 serta dituduh terlibat dalam bom JW Marriott.
Bashir kemudian divonis 2,5 tahun penjara karena didakwa pemufakatan jahat.
Tahun 2008, Ba'asyir membentuk Jamaah Ansarut Tauhid atau JAT.
2 tahun setelahnya ia ditangkap tim Densus 88 Mabes Polri atas dugaan kegiatan terorisme.
Tahun 2011, Ba'asyir divonis 15 tahun penjara karena JAT yang dibentuknya terbukti terlibat pelatihan kelompok teroris di Aceh.
Kini di tahun 2019, Bashir tengah bersiap untuk bebas tanpa syarat.
Setelah melalui persetujuan Presiden Joko Widodo, Ba'asyir akan dibebaskan dengan dasar kemanusiaan.